Pak Presiden sudah di dalam ruangan Istana Negara untuk melantik wajah baru.
Reshuffle Kabinet Jilid 2 pemerintahan Jokowi JK.
Kita langsung saja bergabung ke istana.
Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi. Ketiga dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 27 Juli 2016, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 84/P tahun 2016 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
sisa masa jabatan periode tahun dua ribu enam belas dua ribu sembilan belas oleh presiden republik indonesia

Dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal sisa masa jabatan periode tahun 2000.
Presiden Republik Indonesia. Sebelum saya mengambil sumpah janji berkenaan dengan pengangkatan saudara-saudara sebagai Menteri Negara Kabinet Kerja dalam sisa masa jabatan periode tahun 2014-2019.
Dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara-saudara.
Bersediakah saudara-saudara untuk diambil sumpah janji menurut agama masing-masing?
Bagi saudara-saudara yang beragama Islam.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Bagi saudara-saudara yang beragama Kristen, Protestan, dan Katolik.
Demi Tuhan saya berjanji.
Demi Tuhan saya berjanji.
Selanjutnya, secara bersama-sama harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Akan setia kepada Undang-Undang Dasar.
Akan setia kepada Undang-Undang Dasar.
negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Negara Republik Indonesia tahun
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Akan menjaga integritas.
Akan menjaga integritas.
Tidak menyalahgunakan kewenangan.
Tidak menyalahgunakan kewenangan.
Serta menghindarkan diri dari perbuatan tercela.
Serta menghindarkan diri dari perbuatan tercela.
Bagi saudara-saudara yang beragama Kristen, Protestan, dan Katolik.
Dimohon kembali ke tempat semula.

rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
Aku
Aku
Thank you.
lagu kebangsaan indonesia raya
Aku.
lagu kebangsaan indonesia raya
Aku
Aku
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
Motor Ibu.
lagu kebangsaan indonesia raya
Stop.
Aku
lagu kebangsaan indonesia raya
Aku
Aku
Aku
Aku
lagu kebangsaan indonesia raya
Jangan banget sama aku.
Rumahnya mana?
Aku
Aku
lagu kebangsaan indonesia raya
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Kepada para pendamping pejabat.
Pejabat yang telah dilantik dimohon.
Pemberian ucapan selamat didahului oleh Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Haja Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia, diikuti undangan lainnya.
Ya, dan sah sudah wajah baru Kabinet Kerja di bawah pemerintahan Joko Widodo.
Tadi kita sudah mendengar bersama pembacaan nama-nama serta posisi-posisi baru di Kabinet Kerja ini, dan kemudian juga Presiden Jokowi langsung memimpin untuk pembacaan sumpah nama-nama baru yang bergabung.
Kemudian juga kita mendengarkan bersama lagu kebangsaan Indonesia Raya juga berkumandang di Istana Negara.
Selanjutnya saat ini kita tengah menyaksikan bagaimana Presiden Joko Widodo berserta juga dengan Jusuf Kalla di sana tampaknya.
Ataupun juga bersalaman dengan para.
Pembantu presiden baru di kabinet ini. Dan yang menarik tadi saya juga ada melihat beberapa wajah-wajah yang sangat dekat dengan partai politik.
Kita lihat tadi ada Surya Paloh, kemudian juga ada Setia Novanto.
Saya tidak mencermati lebih spesifik beberapa yang lain, tapi saya yakin tampaknya ini menjadi sebuah legitimasi soliditas beberapa partai politik yang bergabung ke istana.